Wakil Jaksa Agung Setia Untung Ari Muladi menegaskan telah melakukan eksekusi atas kasus pengalihan.
Cesi Bank Bali, Joko Chandra, yaitu sebesar 546 miliar pada Juni 2009.
Hal ini ia sampaikan untuk membantah spekulasi yang beredar di publik berkaitan transparansi eksekusi barang bukti dalam kasus tersebut.
Wakil Jaksa Agung menjamin lembaganya akan terus melakukan penegakan hukum.
Walaupun gedung utama Kejagung telah terbakar beberapa waktu lalu.
Lebih telah disetorkan melalui RTGS, Real Time Gross Settlement, langsung ke kas perbendaharaan negara di Kementerian Keuangan. Dan perlu saya sampaikan, silakan saudara-saudara media mengecek ke Kementerian Keuangan.
Saya selaku Kepala Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan bohong melaksanakan eksekusi. Ini buktinya.